Sama Haji Murad juga. Kesel kenapa, Pak? Masa nggak mau nemenin Bapak ke Tanah Abang, Tis? Bapak ngapain ke Tanah Abang? Mau beli sarung baru buat bulan puasa.
Biasa. Emangnya Bapak punya uang buat belinya? Lo yang nggak punya tuh, Bapak punya uang.
Dari mana kalau bukan dari kamu? Terus kenapa tuh Bapak mau ke Tanah Abang? Ya.
Survei-survei harga aja dulu atuh, Tis. Tahu, Mas Ojak, pokoknya tadi teh si Entis ke klinik yang deket.
Simpangan itu. Oh, iya ya, saya tahu Podi. Saya jalan dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bobby udah pulang, Be? Udah. Bobby. Bob. Kenapa, Pak? Kamu kalau lagi ngapa-ngapain, bantuin Papa.
Apa? Bawa panci, sekalian cuci. Be, Bobby kenapa? Mana gua tahu. Ya kan anak lu, bukan anak gua. Kudunya lu lebih tahu dari gua. Teh Bang Ojak, nyari Kang Tisna ya? Bukan, nyari emak sama Tati. Rumah dikunci. Oh, emak.
Sama Potati lagi pergi ke mall. Kuncinya dititip ke saya. Alhamdulillah. Tapi saya udah titipin ke Kang.

Paham? Apaan sih lu paham-paham? Lagian siapa ngeraba lu? Gua mau pinjem handphone, mau nelfon si Tisna. Sini. Bilang dong. Set. Halo Tis, lu di mana? Oh ya udah.

Assalamualaikum, Mi. Oh, Mimi udah selesai ke dokternya?
Ya Mi, Pipi langsung ke sana. Iya. Bini lu ke dokter. Sakit apaan? Maaf Pak Haji, jawabnya nanti aja ya.
Saya lagi buru-buru. Nah, gitu dong. Kalau lagi galau, olahraga biar keluar keringat.
Papa ngomong doang. Kalau lagi galau, nggak pernah tuh Bobby lihat Papa olahraga. Yuk. Bibi udah ketemu Bang Ojak belum? Udah. Oh ya bagus.
Bagus atuh, ayo pulang. Eh, nih, apa kata dokter? Bener Mimi hamil? Ya enggak atuh, Pi. Kata dokter, Mimi kram perutnya cuma gara-gara makanan.
Masa sih, Mi? Perut bisa kram juga? Setahu pipih mah yang bisa kram teh.
sampai jumpa di video selanjutnya
Mau beli sarung baru buat bulan puasa. Emangnya Bapak punya uang buat belinya? Lo yang nggak punya tuh, Bapak punya uang dari
Kamu. Terus kenapa tuh Bapak mau ke Tanah Abang? Ya, survei-survei harga aja dulu atuh, Tis. Nih, Bang. Makasih ya. Ya, Mbak. Ya. Sekarang yang ngontrak.
Di sini siapa ya? Belum ada, Bang. Semenjak si Ani itu pindah ke Bandung, masih kosong tempatnya. Emang kenapa kau tanya?
Gak apa-apa, cuma nanya aja. Kalau kamu mau ngontrak sini, bagus lah. Bagus gimana? Ya bagus.
Baguslah kalau aku perlu ojek, tinggal ku ketuk pintu rumah kau. Nah, tinggal capek-capek aku nunggu ojek di depan sana. Iya kan? Pak Haji, kalau kontrak.
Kontrakan Pak Haji yang dulu bekas ditinggali Ani itu sebulannya berapa? 1.200.000.
Waduh, mahal juga ya. Emang buat siapa? Ada yang mau ngontrak ya? Bang. Ngobrolnya terusin.
Nanti aja ya Pak Haji. Mari Bang. Ya, stop, Pak. Makasih ya, Pak.
Kalau tahu pulangnya cepet.
Ngapain kuncinya pakai titip-titipin tis?
Nasi abang jadi nyari-nyari dia.
Makanya HP dinyalain.
Bang Ojak emang gitu, Mak.
Kalau HP-nya belum mati, belum dicas.
Kalau siang dicas dong.
Jadi kalau orang perlu sama lo.
Apa lu perlu sama orang?
Dari mana sih emang?
Ini habis beli mukena sama gamis baru.
Buat persiapan teraweh.
Tati aja gak dibeliin sama emak.
Masa abang dibeliin?
Udah dah.
Abang ke rumah Haji Murad dulu.
Dia mau ngasih ginian.
Itu lemari dapur kenapa berantakan?
Abis nyari batu asahan.
Ntar ojak bersihin lagi, Mak.
Ntar, ntar, enak aja lo.
Ya seenggaknya gue bisa ngeliat di mana dulu Ani sering duduk.
Di mana dulu Ani mondar mandir.
Seenggaknya kangen gue ke Ani terbayar, Tis.
Kamu sakit, Pur?
Abang nggak mau minum es telernya dulu tuh.
Katanya mau ke rumah Haji Murad.
Kita nunggu kelamaan tuh.
Dijemput ke rumah.
Saya langsung jalan.
Pur, Neng Laras minta dijemput.
Kamu yang jemput atuh, Pur.
Demi kamu Mapur, saya ikhlas seikhlas ikhlasnya.
haaa kamu jangan sok jual mahal pur
Kamu jangan sok jual mahal, Pur.
Nanti kalau Cimot udah jadian sama Neng Laras.
Di kampung Rawabebek ini cuma kamu sendiri aja, Pur, yang jomblo.
Nih batu asahannya.
Ah, kagak perlu lagi.
Lah katanya mau minjam.
Gue dipinjam sama tetangga.
Lagian kayu udah potong-potong semua.